Dengan memiliki latar belakang yang berbeda, delegasi Y20 Indonesia tahun ini akan membawa empat isu berbeda.
Mereka adalah Marcella Panji yang akan membawa isu pemberdayaan pemuda.
Nashin Mahtani, lingkungan yang berkelanjutan.
Dan Abdullah Syukri yang akan memperjuangkan isu pendidikan dan ekonomi kreatif.
Salah satu co-head proses seleksi delegasi mengungkapkan proses seleksi memilih perwakilan Y20 berjalan cukup ketat.
Terdapat lebih dari 500 pendaftar, proses seleksi melibatkan 16 asesor dan delegasi Y20 tahun lalu.
Dan yang paling penting adalah kita ingin semua finalis yang lolos itu adalah yang dapat menghadiri semua acara pre-summit secara fisik.
Karena di sini tahun ini.
Kita menjadi tuan rumah dan sangatlah penting untuk delegasi Indonesia untuk bisa hadir di semua tahapan acara.
Terutama karena delegasi akan menjadi spokesperson untuk pemuda-pemudi Indonesia di tahun ini.
Y20 Indonesia 2022 menyelenggarakan pre-summit pertama di Kota Palembang, Sumatera Selatan pada akhir Maret 2022.
Dalam kesempatan itu, para delegasi Y20 bertemu.
Untuk pertama kalinya, baik secara online maupun offline.
Salah satu delegasi Y20 tahun ini, Abdullah Syukri, atau yang akrab dipanggil Abe, menilai
Menurutnya, keberagaman latar belakang delegasi menjadi tantangan sendiri.
Temukan adalah belum tentu permasalahan yang ada di Indonesia ini match dengan kebutuhan di negara-negara G20.
Ini tantangan kita tuh untuk menerjemahkan sehingga kepentingan kita anak-anak muda Indonesia bisa masuk ke dalam kebijakan.
Yang kita propose nanti di forum Y20 tadi.
Nah, ini menarik, apalagi kemudian dengan keberagaman di Indonesia, tentu permasalahan di Sumatera belum tentu sama dengan ada yang di Jawa.
Belum tentu sama dengan ada di Kalimantan. Nah,
Kita ini nanti akan submit initial proposal itu sepanjang 1.800 kata.
Pre-Summit Y20 selanjutnya digelar di tiga tempat, yaitu Mandalika, Nusa Tenggara Barat, Balikpapan, Kalimantan Timur,
Tim Liputan CNN Indonesia.